Kantor Komisi Yudisial di Jalan Kramat Raya, Jakarta Pusat memperpanjang masa lockdown hingga 22 Juli mendatang.
Penutupan gedung lantaran Sekretaris Jenderal Komisi Yudisial Tubagus Rismunandar Ruhijat dinyatakan positif COVID-19.
Tubagus kemudian meninggal dunia pada Kamis malam lalu setelah seminggu dinyatakan positif COVID-19.
Hingga kini Komisi Yudisial telah melakukan tes swab ke 65 karyawan yang sempat melakukan kontak dengan korban.
Hasil tes menunjukkan tidak ada satupun karyawan yang positif COVID-19.
Sementara terhadap pegawai lainnya telah dilakukan juga rapid test, yaitu sebanyak 225 karyawan KY termasuk security dan juga OB.
Dari 225 orang tersebut, dua orang reaktif. Yang satu sudah disusul dengan tes swab dan satu lagi.
Diadakan isolasi mandiri, itu atas anjuran dari dokter.
Selama penutupan, aktivitas pelayanan publik dialihkan melalui layanan daring.
Sebab, seluruh pegawai diwajibkan bekerja dari rumah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.